Nah, setiap orang itu kan berbeda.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
Artinya menyuruh orang berbuat baik.
Ya, Aedes aegypti terutama yang menjadi masalah.
Dua hal yang selama ini dilakukan dengan disiplin oleh Inge Prasetyo.
Mulai dari telur, keju, hingga bermacam-macam varian lain.
Wadah penirisan yang kecil membuat tempe harus ditiriskan vertikal.
Satu lembar kain batik bisa dikerjakan oleh Mbah Sum selama 5 hari.
Nah, bayangkan kalau ini bisa diproduksi dan diekspor ke luar negeri.
Teman satu bus gitu ya.
pemilu dengan sistem proporsional tertutup
Biar ada pengertian ataupun pembelajaran.
Dari mereka selama menjabat misal sebelumnya kayak gimana, seperti apa gitu.
Tumor biasa, makan analgetik aja.
Apa ini, Ko? Bantu bagi-bagi nasi. Buka puasa ya? Iya. Koko puasa atau nggak sebenarnya? Tidak. Enggak ya, ini soto toleransi aja ya? Iya. Ya. Potret.
Di sekitar pohon ini melihat satwa yang dilindungi oleh undang-undang, yaitu terenggiling atau manis javanica.
Tetapi sekarang yieldnya bergerak cukup cepat turun ke bawah ya.
Karena mengingat harga sekarang ini tertinggi dalam 18 bulan terakhir dan menyentuh 15.000 dolar.